Sekarang kita sudah ada di museum, di Cafe Museum Bank Indonesia.
Sebelumnya Sobat Rupiah pasti sudah sering ya mendengar tentang inflasi.
Apa itu sebenarnya inflasi?
Dan biasanya informasi tentang inflasi ini ramai ketika mendekati Hari Raya Besar Keagamaan Nasional.
Dan biasanya pemerintah dan juga Bank Indonesia serta berbagai pihak terkait
Berusaha untuk bersinergi mengendalikan inflasi.
Tapi tentu saja tidak saat HBKN.
Inflasi juga terjadi pada hari-hari lainnya.
Yang memang berusaha untuk dikendalikan agar harga barang bisa tetap stabil.
Salah satu yang dilakukan oleh pemerintah, Bank Indonesia, dan pihak terkait lainnya.
Dengan melakukan Gerakan Nasional Pengendalian Inflasi Pangan atau GNPIP.
Nah, kira-kira Sobat Rupiah tahu nggak apa itu GNPIP?
Oke, untuk bisa membantu kita pada pagi hari ini,
Kita akan mengundang Mbak Desi Surya Andarina dari Departemen Regional Bank Indonesia.
Yang akan menjelaskan kepada kita semua tentang GNPIP.
Kepada Mbak Dea, kami persilahkan.
Tadi kita udah sempet cerita sedikit tentang inflasi.
Dan bagaimana Bank Indonesia bersama pemerintah.
Berusaha untuk bisa menahan tekanan inflasi tersebut melalui kegiatan GNPIP.
Sebenarnya kepada Sobat Rupiah, apa sih GNPIP itu?
Oke, jadi saya menyapa dulu untuk Sobat Rupiah.
Saya akan menceritakan latar belakang mengenai Gerakan Nasional Pengendalian Inflasi Pangan.
Jadi sejak tahun 2002 yang lalu itu terjadi gejolak harga pangan.
Nah, itu juga berdampak ke Indonesia.
Di Indonesia ternyata harga pangan juga sangat tinggi, bergejolak gitu.
Maka akan diperlukan sinergi yang lebih kuat gitu ya.
Antara pemerintah, Bank Indonesia, dan instansi lainnya.
Nah, kenapa sih kok harus mengendalikan inflasi khususnya pangan gitu ya?
Karena inflasi pangan itu nanti akan berkaitan dengan kemiskinan.
Juga akan berkaitan dengan menekan daya beli masyarakat.
Nah, sehingga melalui sinergi TPIP, TPID,
Ini dilakukan suatu inovasi kebijakan yang namanya GNPIP.
Gerakan Nasional Pengendalian Inflasi Pangan.
Nah, di GNPIP ini memang fokus ke inflasi pangan.
Yang kita lakukan secara masif dan bersama-sama secara nasional.
Oke, jadi untuk bisa menanggulangi inflasi.
TPID itu Tim Pengendalian Inflasi Daerah ya?
TPIP, Tim Pengendali Inflasi Pusat. Betul.
Itu mengeluarkan sebuah kebijakan inovasi yang bernama GNPIP.
Yang bertujuan untuk bisa memastikan gejolak inflasi pangan bisa terjaga.
Nah, untuk bisa mendalami lebih jauh lagi nih Mbak Dea.
Kira-kira ada apa saja sih program unggulannya GNPIP?
Oke, saya cerita lagi nih Sobat Rupiah.
Jadi di Gerakan Nasional Pengendalian Inflasi Pangan ada 7 program.
Yang pertama itu adalah dukungan kegiatan operasi pasar atau biasa dikenal pasar murah.
Yang kedua adalah program mengenai ketahanan pangan.
Nah, di dalam ini ketahanan pangan isinya banyak, Mas Zulmi.
Ada mengenai hilirisasi pangan.
Kemudian bagaimana kita ada gerakan tanam melalui polybag di pekarangan.
Kemudian penggunaan pupuk organik seperti itu.
Yang ketiga adalah perluasan kerjasama antar daerah gitu ya.
Yang keempat, ada penggunaan subsidi ongkos angkut untuk distribusi barang khususnya pangan.
Kemudian penggunaan alsintan dan saprotan.
Jadi bagaimana penggunaan teknologi untuk pertanian.
Kemudian selain itu juga mengoptimalisasikan mengenai TIK.
Jadi informasi, teknologi informasi dan komunikasi.
Dan yang terakhir, ini adalah koordinasi dan komunikasi untuk bisa membentuk mengenai ekspektasi inflasi di masyarakat.
oke jadi yang sobat rupiah di gnpip yang memang dikomandoi tpi ini ini
Melakukan 7 kegiatan tadi ya, Mbak.
Dan tahun ini bukan tahun yang pertama ya ada GNPIP ya Mbak ya?
Jadi kira-kira ada perbedaan program apa nih, Mbak?
Antara tahun 2022 dengan tahun 2023 di GNPIP.
Jadi sejak diluncurkan di Agustus 2002 yang lalu.
GNPIP dilanjutkan di tahun 2023 ini.
Tentunya perbedaannya ada tiga hal.
Jadi struktural itu lebih terencana, lebih sistematis seperti itu ya.
Jadi kita nggak hanya bersifat jangka pendek.
Ada HBKN, Hari Raya, itu sudah dipersiapkan jauh hari.
Dan yang ketiga bersifat digital.
Jadi kita juga melibatkan digital di dalamnya.
Atau kemudian penggunaan data dan melalui dukungan data teknologi informasi.
GNPIP ini juga menggunakan dan memanfaatkan.
Serta melakukan berbagai review berdasarkan kegiatan yang sudah dilakukan di tahun 2020.
Nah, sejauh ini Mbak Dea,
Boleh diceritakan nggak keberhasilan GNPIP di tahun 2021?
Pengendalian inflasi pangan ini sangat terasa waktu Hari Raya Idul Fitri atau HBKN yang lalu.
Di mana biasanya inflasi pangan.
Harga-harga pangan itu bergejolak cukup tinggi.
Karena dengan ada GNPIP yang bersifat terencana,
Di saat HBKN Idul Fitri yang lalu,
Itu inflasinya tercatat secara rata-rata lebih rendah dalam 5 tahun terakhir di seluruh wilayah di Indonesia.
Jadi bisa dikatakan GNPIP itu berjalan cukup efektif.
Dapat menanggulangi volatilitas harga dan inflasi khususnya di hari-hari besar.
Jadi Mbak Dea tadi udah sempat cerita bahwa
GNPIP itu punya 7 program.
Tapi kita boleh lebih dalam dikit lagi nggak, Mbak Dea?
Kira-kira implementasi di daerahnya itu bagaimana Mbak GNPIP?
Nah, ini salah satu yang menarik nih untuk Sobat Rupiah semua menyimak ya.
Gerakan Nasional Pengendalian Inflasi Pangan.
Yang tadi di koordinasi antara TPIP dan TPID.
Namun disesuaikan dengan karakteristik wilayah masing-masing.
Penyebab inflasi di berbagai wilayah di Indonesia itu berbeda-beda.
Di Jawa dan di Sumatera atau Kalimantan itu mungkin berbeda-beda.
Itu berdasarkan komoditas penyumbang inflasi di masing-masing daerah.
Dan juga mengutamakan keunggulan di masing-masing daerah.
Itu lebih mengedepankan penggunaan digitalisasi, inovasi, dan teknologi.
Seperti misalnya di Sulampua.
Itu lebih mengedepankan mengenai komoditas pasca panen.
Kemudian bagaimana distribusi pangan antar satu wilayah dengan wilayah lain.
Di Sumatera itu mengedepankan mengenai KAD.
Kerjasama antar daerah secara terintegrasi gitu ya.
Nah, diharapkan dengan adanya GNPIP yang sesuai karakteristik wilayah,
Itu penanganan inflasi sesuai dengan permasalahan yang ada di masing-masing wilayah.
Kira-kira seperti itu. Oke, jadi Mbak Dea.
Bahwa memang GNPIP itu bertujuan untuk bisa mengendalikan inflasi.
Dan setiap daerah itu ternyata memiliki karakter yang berbeda-beda, Mbak Dea.
Tadi sempat Mbak Dea sempat cerita bahwa
Kalau di Sumatera dia punya karakter khusus tertentu.
Di Sulawesi karakter khusus tertentu.
Lalu sebenarnya Mbak Dea, kita boleh sedikit diceritakan nggak?
Dalam proses penentuan kegiatan tersebut.
Apa sebenarnya yang dilakukan oleh TPIP dan TPID?
Serta bagaimana peran Bank Indonesia di dalamnya.
Jadi secara umum peran TPIP dan TPID ini melakukan koordinasi, Mas Zulmi.
Sehingga kebijakan yang dilaksanakan di level pusat.
Itu dapat terimplementasikan di level daerah.
Kemudian peran Bank Indonesia di dalamnya tentunya juga terlibat aktif.
Mendukung dalam pelaksanaan program-program GNPIP tersebut gitu ya.
Termasuk menjadi inisiasi dalam pelaksanaan GNPIP dengan 7 program tadi.
Tadi Mbak Dea juga sempat cerita bahwa GNPIP itu berusaha untuk menekan inflasi.
Sebenarnya yang terutama dari sisi supply ya, Mbak.
Nah, sebagaimana isu saat ini sudah sejak beberapa bulan yang lalu,
Sekarang tuh lagi rame namanya isu El Nino ya, Mbak
Nah, tapi Mbak Dea bukan akan menjelaskan bagaimana GNPIP akan menyelesaikan isu El Nino.
Tapi bisa menemukan jawabannya dengan membaca majalah Bicara edisi 100.
Bisa tinggal scan QR yang tertera pada layar, langsung download dan juga gratis.
Selain membahas terkait inflasi, majalah Bicara edisi 100 juga membahas berbagai hal.
Antara lain cara jitu dapatkan pinjaman usaha, menelusuri sejarah Bank Indonesia,
Rekomendasi kuliner dan tempat healing, serta masih banyak artikel menarik lainnya.
Jadi tunggu apa lagi? Cepet di-download.
Terima kasih Mbak Dea atas waktunya dan juga penjelasannya.
Semoga kita bisa bertemu pada kesempatan lainnya.